Mama Adriana itu mules-mules dan juga dia muntah, juga buang air besar.
Maka badannya ngedrop lemes.
Jadi sekarang tolong, Reva temenin Mama Adriana di ambulan.
Papi mau ambil dulu dompet sama handphone ya.
Mendingan lo keluar dari sini, lo gak usah ikut campur. Karena kalau gue ngeliat lo tuh pengen muntah.
Tapi Pak.
Apa? Aduh, Mama minta maaf.
Lagian papa juga ikutan salah tahu.
Soalnya papa gak ngasih tahu sama mama.
Seharusnya papa tuh kasih tahu sama mama kalau papa itu mau meeting di sini.
Lagian mama juga kenapa tiba-tiba datang gak nanya-nanya dulu sama papa?
Main langsung labrak aja.
Cepat banget sih larinya.
Papa, mama kan gak sengaja.
Mama ngelakuin ini semua kan karena mama cinta banget sama papa tahu.
Hah, nggak cocok.
Papa juga cinta banget sama mama.
Makanya papa harus kasih pelajaran sama mama.
Biar mama masuk surga.
Sebelumnya saya mau minta maaf ya, Bu.
Tolong dengerin saya dulu ya.
Saya sama sensei itu gak ada hubungan apa-apa.
Selain sebagai murid dan guru, itu aja kok, Bu.
Bu, kalau saya boleh jujur.
Saya tuh kasihan banget sama Sensei.
Karena saya tahu Sensei itu cinta banget sama Bu Devi.
Sensei itu nggak pernah bisa fokus.
Dia selalu kepikiran.
Nih ya Bu sekarang. Setelah diputuskan.
Sensei itu kelihatan.
Ya sebaiknya sih ibu ketemu sama sensei.
Ya, saya tuh ngerasa gak enak hati gitu loh.
Saya tuh ngerasa bersalah banget sama Bu Devi sama Sensei.
Iya juga sih.
Kalau emang Chandra bener-bener ada hubungan sama Stella.
Stella gak mungkin datang ke sini untuk nyatuin lagi aku sama Chandra.
Ini semua cuma salah paham.
Percaya deh, Bu, sama saya.
Saya udah prasangka buruk sama dia.
Saya udah nuduh dia macem-macem.
Saya udah nuduh dia selingkuh.
Kalau orang lain dituduh kayak begitu, ya pasti marah-marah.
Tapi kalau sensei itu sensei beda banget, Bu.
Dia gak marah-marah tuh sama.
Ibu? Karena saya tahu, Bu.
Sensei itu cinta banget, sayang banget sama Bu Devi.
Makasih ya Stella, kamu udah buka hati saya.
Cuma masalahnya sekarang ini saya.
Saya jadi ngerasa bersalah banget deh sama Chandra.
Ya syukurlah kalau kayak gitu, Bu.
Bagus-bagus sih ibu balikan lagi sama sensei.
Ya biar saya tuh ngerasa tenang gitu loh, Bu.
Aduh, sampai lupa. Kamu mau minum apa?
Oh, nggak usah, Bu, makasih, nggak apa-apa kok.
Aduh, gak apa-apa, tamu itu harus disuguhin sebentar ya.
Sensei.
Aku udah berhasil. Nanti.
penyiaran ev ku sudah berhasil di buat
Sensei.
semoga berhasil buat studied patient dia
Ya. Yes.
Sayang, kamu sudah 15 kali bolak-balik kamar mandi.
Dan kita harus ke dokter untuk periksa kamu.
Ini nggak bisa dianggap remeh.
Tadi juga Mas cek di internet.
Sayang, tuh kan, tuh kan.
Mas dengerin, aku udah minum obat.
Dan aku yakin sebentar lagi stop.
Tuh, tuh kan. Ya udah.
Ya Allah, aku capek banget, Mas.
Mas duduk situ.
Gak bisa didiemin ini.
Itu, Mang, mau jemput Neneng Sri.
Si Sri sudah pergi.
Hah? Yang bener.
Tadi doi nelfon saya.
Suruh ke sini ngejemput.
Mana ku tahu.
Yang bener tuh, Mang.
Tega ya si botak.
Ih, si botak mah itu tuh.
Udah tuh ah.
Yuhu, Sri di sini.
Aduh, si Neneng geulis. Duh.
Tadi katanya sudah pergi.
Hah? Kata siapa?
Tuh, Sumur Kedawang.
Terus masuk neraka.
Tadi saya bilang kamu tuh pergi dari kamar Ira ke WC.
Ngeles aja udah kayak bajaj.
Aduh, Mang, ya bener lah, ti payun.
Dadah, kasihan dimarahin.
Jeruk Bali pakai helm.
Ketinggalan tuh.
Obat penumbuh rambut.
Wah, dasar lu.
Udah yuk, bro.
Sakit hati yang kini ku rasakan.
Awewe yang dipikahayang dicokot orang.
Gak bakal dibantuin nyuci.
Nanaon oge da kudu sapasang.
Kudu meunang nu bolonyon deui.
kok ada suara bulan
Dan juga dia muntah.
Juga buang air besar.
Maka badannya ngedrop lemes.
Jadi sekarang tolong.
Reva temenin Mama Adriana di ambulan.
Papi mau ambil dulu dompet sama handphone.
Mendingan lo keluar dari sini.
mau ngasih aku contoh
Cantik, karena kalau gue ngeliat lo, aku pengen muntah.
Kamu nggak ikut, sayang?
Ya udah, kamu di rumah aja sama gitu ya. Kasih.
Juga papi.
Kayaknya dia cemas banget nih sama Adriana.
Bener-bener sayang banget sama Adriana.
Eh, tunggu, tunggu.
Tunggu, tunggu dulu, Pak.
Kunci dulu dong.
Papa manis deh malam ini.
Tadi tuh mama tuh gak sengaja.
Pa, please.
ya udah yaudah
Maaf.
ya udah yaudah
ya udah yaudah
Paling.
Dalam.
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
Dong papa.
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah
ya udah yaudah